Ini bukan potong gaji atau bukan iuran. Tapera ini adalah tabungan.
Teman-teman wartawan yang belum punya rumah siapa nih?
Teman-teman sekalian, pemerintah memahami kekhawatiran dan kegelisahan masyarakat Indonesia tentang program Tapera ini.
Bahkan kita juga tahu ada yang marah dan seterusnya.
Pertanyaannya kenapa sih itu bisa terjadi?
Karena memang belum dijalankan sosialisasi yang masif sehingga ada miss pemahaman.
Ada pertanyaan-pertanyaan yang perlu untuk memberikan penjelasan.
Untuk itulah maka semua stakeholder saya undang di sini dalam rangka memberikan jawaban.
Teman-teman media mewakili masyarakat, nanti silahkan bertanya.
Agar nanti masyarakat bisa memahami apa sih yang dimaksud dengan Tapera itu.
Berikutnya, saya ingin jelaskan bahwa pemerintahan Bapak Joko Widodo ini.
Mulai awal bekerja telah menjalankan reformasi di sektor namanya sistem jaminan kesejahteraan sosial.
Banyak yang ditangani, apakah itu BPJS Kesehatan, BPJS Ketenagakerjaan.
Apakah itu berkaitan dengan KIP, PKH, dan juga ada program LFPP.
Mungkin teman-teman banyak yang nggak tahu itu apa yang dimaksud LFPP.
Kementerian PUPR akan menjelaskan.
Semuanya itulah presiden, pemerintah ingin menunjukkan kehadiran pemerintah dalam semua situasi yang dihadapi oleh masyarakatnya.
Khususnya persoalan-persoalan berkaitan dengan sandang, pangan, dan papan.
Nah, ini Tapra ini berkaitan dengan papan ini.
Tugas konstitusi karena ada undang-undangnya.
Undang-undang yang harus dijalankan oleh seorang presiden.
Dasar hukum Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2011 tentang Perumahan dan Kawasan Pemukiman.
Serta Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Tabungan Perumahan Rakyat.
Atau tapera ini diatur oleh undang-undang.
Ini perpanjangan dari Bapertarum.
Bapertarum itu dulu dikhususkan untuk
Sekarang diperluas kepada pekerja mandiri dan juga swasta.
Problem backlog yang dihadapi oleh pemerintah sampai dengan saat ini.
Ada 9,9 juta masyarakat Indonesia yang belum memiliki rumah.
Ini data dari BPS ya, bukan ngarang ya.
Untuk itu maka kita berpikir keras.
Antara jumlah kenaikan gaji dan tingkat inflasi di sektor perumahan itu nggak seimbang.
Untuk itu maka harus ada upaya keras agar masyarakat pada akhirnya nanti bisa.
Walaupun terjadi inflasi, tetapi masih bisa punya tabungan untuk membangun rumahnya.
Caranya dengan skema yang melibatkan.
Dalam hal ini juga pemerintah.
Jadi yang 0,5% untuk ASN itu.
Berikutnya yang 0,5%.
Untuk pekerja mandiri dan swasta dan.
Masyarakat juga perlu memahami bahwa.
Tentang perumahan ini bukan hanya Indonesia yang mengatur.
Pemerintah di berbagai negara juga menjalankan skema seperti ini.
Di Malaysia ada, di Singapura ada, di beberapa negara yang lain juga ada.
Menurut saya sih tugas negara ya. Gitu.
Tapera ini bukan.
Potong gaji atau bukan iuran.
Tapera ini adalah tabungan.
Di dalam undang-undang memang mewajibkan.
Ada undang-undang yang mengatakan mewajibkan.
Bentuknya nanti bagi mereka yang sudah.
Apakah harus membangun rumah?
Kalau pada usia pensiun selesai.
Itu bisa ditarik dalam bentuk.
Dengan pemupukan yang terjadi.
Untuk memberikan kesempatan kepada pemerintah.
Untuk memenuhi kebutuhan rumah rakyat.
Ke depan pemerintah akan menggencarkan.
Dengan masyarakat dan dunia usaha.
Jadi ada kesempatan untuk konsultatif.
Dikelola dengan baik, akuntabel, dan transparan.
Juga punya fungsi pengawasan.
Menteri Keuangan, Menaker, Komisioner OJK.
Nah, ini saya ingin sampaikan kepada teman-teman.
Saya menjadi Panglima TNI.
Saya nyentuh saja nggak bisa.
Nempatkan orang aja nggak bisa.
Saya undang Pak waktu itu Pak Adang.
Tolong saya minta dipresentasikan.
Akhirnya kejadian seperti kemarin kita nggak ngerti.
Pengelolaannya akan lebih transparan.
Karena semua bentuk-bentuk investasi yang akan dijalankan.
Minimum oleh para komite.
Ada yang menarik kami temukan dalam Google Trend.
Sementara pagi ini pencarian informasi.
Didominasi oleh pencarian mengenai situs Tapera terkait kepesertaan.
Banyak yang ingin melihat apakah mereka sudah menjadi peserta.
Berikutnya, bagaimana kalau mau menjadi peserta dan bagaimana mencairkan saldo Tapera dan lain-lain.
Nah, ini nanti bagian dari yang mungkin akan dijawab oleh teman-teman saya ini.
Jadi kesimpulan dari pengamatan selama beberapa hari terakhir.
Keingintahuan masyarakat terhadap Tapera dan manfaatnya cukup tinggi.
Nah, ini cukup tinggi.
Untuk itu kehadiran teman-teman sekalian di sini saya berterima kasih, alhamdulillah. Ya.
Karena nanti bisa memberikan informasi yang lebih jauh lagi, lebih dalam lagi kepada masyarakat Indonesia.
Saya persilakan untuk bertanya dari nanti diatur oleh Mbak Lulu.